Anthony Sinisuka Ginting lolos ke final Badminton Asia Championship 2023 setelah mengalahkan pemain Jepang Kanta Tsuneyama.
Di final, Ginting akan menghadapi Loh Kean Yew asal Singapura.
Dalam laga semifinal di Sheikh Rashid bin Hamdan Indoor Hall, Dubai, Uni Emirat Arab, Sabtu, Ginting dan Tsuneyama sempat bermain alot dalam memperebutkan 10 poin pertama.
Setelah skor 7 sama, Ginting mulai menjaga keunggulan hingga menang 21-13 pada game pertama yang berlangsung 15 menit.
Ginting yang menjadi unggulan kedua kembali mendapat perlawanan sengit di game kedua.
Setelah kedudukan sempat 14-14, pemilik 5 gelar BWF World Tour ini melesat hingga memenangkan game kedua dengan skor 21.
Lolos ke final, Ginting akan menghadapi tunggal putra Singapura Loh Kean Yew Minggu 30 April ini.
Sejak 2021, level badminton Asia Championship naik tingkat setara dengan BWF Super 1000. Memang bisa dihitung nggak cukup 24 jam sih ya setelah kemarin match selesai sampai sekarang.
Main lagi. Tapi ya bersyukur juga dan mengucapkan terima kasih juga buat semua tim official dari PBSI juga yang maksudnya udah apa ya, bantu semaksimal mungkin buat recovery sebaik mungkin karena kemarin juga matchnya cukup panjang juga dan hari ini udah di sore ini udah harus main lagi di semifinal.
Cuman ya pasti capek, pasti juga, tapi juga maksudnya ya nggak mau nyerah gitu aja sih.
Maksudnya ya tetap harus ngatasin semua problem yang ada.
Nggak mau terlalu mikirin match lagi sih, maksudnya dari sini juga habis match ini balik buat recovery juga.
Terus juga ya lebih siapin diri sendiri dulu sih dari segi pikiran, dari segi badan, semua segala macam, dan ya lihat besok aja di lapangan.